Meski berulang kali dirazia, sejumlah PNS di Kabupaten Lamongan tetap bandel dan memilih keluyuran saat jam kerja.
Akibatnya belasan PNS yang ketahuan tengah berbelanja dan nongkrong di warung kopi dirazia petugas Satpol PP.
Tugas gabungan dari Satuan Polisi Pamong Praja bersama petugas Badan Kepegawaian Daerah Lamongan Senin siang.
Merazia sejumlah warung serta lokasi yang ditengarai menjadi tempat mangkal para pegawai negeri sipil saat jam kerja.
Dalam razia ini petugas memfokuskan pada sejumlah warung serta pasar yang ditengarai menjadi lokasi mangkal PNS saat jam kerja.
Beres yang di warung, di pasar, di toko, itu kita razia.
Demi apa itu untuk menciptakan suasana BNS ini.
Sebagaimana yang dituangkan dalam aturan pegawai negeri sipil dan Pergub masalah jam kerja PNS.
Salah satunya di Jalan Veteran Kota Lamongan ini.
Di lokasi ini petugas berhasil menjaring para abdi negara yang tengah asik bercengkrama di sebuah warung kopi.
Meski sempat kaget, namun mereka akhirnya tidak berkutik dan langsung didata untuk selanjutnya direkomendasikan ke Badan Kepegawaian Daerah.
Untuk dilakukan penindakan tegas.
Razia ini sendiri menjadi prioritas Satpol PP dan Badan Kepegawaian Daerah.
Mengingat banyaknya laporan dari masyarakat terkait banyaknya PNS yang keluyuran saat jam kerja.
Sementara itu, dari belasan PNS yang terjaring.
Satu di antaranya terpaksa diamankan ke kantor Satpol PP lantaran tidak membawa identitas.